Soal mau minta tambahan dana.
Dia bilang sementara nggak bisa nyiapin uang buat saya.
Ya, di departemennya sedang ada masalah.
Terus jadinya gimana?
Kegiatan kalian terpaksa ditunda.
Kata Bang Edi, di departemen Agus ada masalah.
Efeknya ke kita terpaksa.
Tim yang sekarang saya kira lebih oke dibanding anak buah Kang Raymond.
Gak taunya enggak.
Gara-gara mereka kalah lawan backing orang-orang di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Sekarang nasib kita bagaikan berjalan di hutan tengah malam.
Kita bukan cuma gak jadi merasakan kekuasaan di parkiran, di pasar, sama di terminal.
Tapi kita juga kehilangan wilayah.
Yang selama ini urusan keamanannya kita pegang.
Kamu gak ada komen?
Disuruh Bang Edi.
Kok gak diangkat?
Sengaja saya nggak angkat.
Biar dia nanti nelpon kamu.
Gak mau kamu angkat?
Justru kamu pengennya kalau dia nelpon.
Yang ditelepon itu kamu.
Tapi bukan dalam keadaan kayak gini.
Gak diangkat.
Juga.
Tunggu 5 menit, nanti telepon lagi.
Kalau kita kerja di parkiran.
Kita bakal kejemur terus.
Mending kerja kayak gini aja.
Butuh duit, jalan.
Udah punya duit, kita bisa santai.
Tapi kadang-kadang kita gak dapat korban.
Bukan kadang-kadang, sering.
Udah nunggu seharian, kita pulang nggak bawa apa-apa.
Kalau di parkiran, kita bisa punya setiap hari.
Ada yang telepon.
Saya mau revisi informasi.
Tadi kan saya nawarin kerja di parkiran.
Ternyata di mana?
Berarti bareng sama teman kamu yang pernah saya rampas hpnya.
Yang pernah nyerang saya.
Yang terus saya balas.
Iya, memangnya kenapa?
Masa bareng musuh?
Itu kan dulu.
Sekarang jadi teman aja.
Saya gak enak.
Gak enak kenapa?
Iya, kasus itu.
Anak-anak di sini udah lupain itu.
Saya pikir-pikir dulu deh.
Oh, taunya dia mau kerja di parkiran.
Pas tahu ternyata di terminal, dia mau pikir-pikir dulu.
Didan udah ikut aus.
Penny nelpon lagi.
Ngasih tahu uang buat biaya marketing.
Cuma sejuta kurang.
Gak cukup buat kegiatan.
Bang Edi nyuruh saya minta ke kamu lagi.
Tadi nelpon Bang Edi jam berapa?
Sekitar jam 10.
Sekitar jam 11 ada masalah.
Ada masalah apa?
Saya sementara nggak bisa nyiapin uang buat kamu.
Langsung minta ke Bang Edi aja.
Ini urusan internal.
Kamu gak perlu tahu.
Kecuali Bang Edi mau ngasih tahu.
Saya telepon Mang Edi.
Kayaknya ada masalah.
Saya barusan nelpon Agus.
Soal mau minta tambahan dana.
Dia bilang sementara nggak bisa nyiapin uang buat saya.
Ya, di departemennya sedang ada masalah.
Terus jadinya gimana?
Kegiatan kalian terpaksa ditunda.
Kata Bang Edi, di departemen Agus ada masalah.
Efeknya ke kita, terpaksa kegiatan kita ditunda.
Selamat datang di parkiran.
Kalau mau jajan, deket.
Ada yang jualan di situ.
Kalau mau makan nasi, kita harus jalan santai dulu ke warung.
Sekitar 200 meter dari sini.
Kamu nyuruh orang buat ngeroyok orang yang ngajak aku jadi copet?
Berarti yang tadi ngeroyok orang yang ngajak aku jadi copet beneran tukang todong.
Asep ada yang nodong?
Bukan Asep, Saeb.
Waktu aku habis nyopet, dompetnya aku kasih dia.
Uangnya dia ambil.
Terus tahu-tahu ada dua orang datang.
Minta uang sama HP.

Jadinya sekarang HP dia nggak ada.
Aku nggak bisa kontak dia, dia juga nggak bisa kontak aku.
Sekarang dia ke mana?
Tadi Saeb ke sini.
Terus dia juga sempat dipukulin.
Sekarang dia udah pergi lagi.
Waktu dia ada yang nodong, aku lari.
Kalau kamu udah gak bisa kontak dia, terus dia juga gak bisa kontak kamu.
Berarti kamu udah bebas.
Gak tahu deh.
Mudah-mudahan aja dia kapok.
Gara gara udah dipenjara 4 kali aja, dia belum kapok.
Gimana kalau cuma kena todong?
Tadi waktu ketemu kamu, dia ngomong apa?
Saya kasih makan cilok.
Terus waktu mau pulang.
Dia minta ongkos.
Yaudah, teleponannya udah dulu.
Aku masih kerja.
Gak enak kalau kelamaan teleponan.
Temen kamu yang jadi copet gimana kabarnya?
Tadi yang ngajak dia jadi copet ada yang nodong.
Uang sama HP-nya diminta.
Teman saya kabur.
Jadi sekarang dia sama orang yang ngajak dia jadi copet.
Udah gak bisa saling kontak lagi.
Memangnya kenapa, Pak?
Saya cuma pengen tahu aja.
Yaudah, kamu lanjut kerja lagi.